Nasi campur tak luput menjadi bagian dari khasanah kuliner Indonesia. Makanan khas.
Nusantara ini terdiri atas nasi putih yang dihidangkan dengan bermacam-macam lauk pauk.
Pertama dari provinsi paling timur Pulau Jawa, selain terkenal dengan kuliner nasi.
Krawu, Kabupaten Gresik, Jawa Timur juga memiliki kuliner nasi campur yang tidak kalah.
Sedap dan nikmat. Tepatnya berada di Jalan MH Thamrin yang terkenal dengan kampung kuliner nasi.
Campur. Salah satu kedai yang selalu ramai diburu yakni nasi campur Bu Nurul. Meski sederhana, para
Pelanggan rela antre untuk menikmati sarapan pagi. Menurut pelanggan, selain masakannya terkenal sedap.
Dan nikmat, kedai ini juga menawarkan banyak pilihan lauk yang menggugah selera makan.
Seporsi nasi campur khas cukup merogoh kocek Rp12.000.
Dari kota santri, mari bergeser ke sisi timur Pulau Jawa, yakni Pulau Bali. Kawasan wisata
Sanur Denpasar tidak hanya terkenal dengan wisata pantai yang berpasir putih. Kawasan ini
Juga menawarkan sajian kuliner legendaris yang sulit dilewatkan. Salah satunya nasi.
Campur Bali Menweti di kawasan Pantai Segara Ayu. Kuliner yang berdiri sejak 1976 ini tetap
Diserbu pelanggannya sejak dibuka pukul 7 pagi. Karena dikenal dengan racikan nasi ayam.
Campur dengan sambal goreng pedas yang khas.
Untuk memenuhi permintaan pembeli, pemilik warung harus menyiapkan sedikitnya 25 kg beras.
Setiap hari. Sementara cabai untuk kebutuhan sambal goreng bisa menghabiskan sekitar 7 kg per hari.
Dan untuk harga per porsinya dijual Rp30.000.
Dari Bali, mari terbang ke sisi timur Indonesia untuk mencicipi nasi campur Manado. Tepatnya.
Di Ananas Resto, salah satu penyedia makanan nasi campur Manado halal. Dan yang menjadi
Andalan makan siang adalah nasi campur Manado ala Minahasa. Untuk lauk favorit yakni aneka.
Olahan cakalang seperti cakalang suwir-suwir dan woku belanga. Nasi campur Manado ini banyak.
Pecinta kuliner mulai dari pagi hari hingga malam hari. Untuk seporsi dijual 40.000, sementara.
Untuk lauk tambahan dijual mulai 15.000 per porsinya. Setiap hari itu kita jualan nasi campur satu kali.
Masak itu sekitaran lebih dari 50 porsi. Pastinya kan orang-orang nggak cuma makan nasi campur. Jadi
Pasti itu boleh sampai 500 lebih tamu yang masuk setiap hari. Jadi pilih nasi campur daerah mana?
Bagi Anda yang penasaran, tidak ada salahnya datang mencoba salah satu nasi campur di kota tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.